Sama omongannya Bu Chandra. Tapi semakin hari aku semakin yakin.
Rena nggak perlu harus tahu tentang ayah kandungnya. Udah ya. Apa-apaan sih? No, ya kan? Iya, Tante. Kasihan juga ya Nino. Tapi mohon maaf ya, Tante ya.
Kalau memang pernikahan dan dua-duanya gagal, ya mungkin kesalahannya ada pada anak tante. Permisi. No, bisa-bisanya Al ngomong kayak gitu.
Ke kamu. Udah lama. Lagi ngapain mama ngomong seperti itu? Memperkeruh suasana. Ayo kita pulang. Ayo, ayo. Sini. Kenapa? Hmm? Cuma sedih aja.
sampai jumpa di video selanjutnya
Di sini nanti ikutan stres juga. Ya. Astaga, capek banget gue. Kayaknya gue nggak pernah nih secapek kayak gini. Beres-beres, masak, ngurusin anak-anak.
Sampai kapan gue harus kayak gini? Makin lama gue di sini, semua urusan gue makin terbengkalai. Termasuk soal hubungan gue sama Nino. Masih gak ada balasan dari Nino. Loh, kok gak nyambung?
Sih? Sayang. Kok foto profilnya nggak ada? Kayaknya kemarin masih ada deh. Atau jangan-jangan nomor gue di blok sama Nino. Halo, Ma. Iya, Sa. Ma, aku mau minta bantuan.

Asuhan. Ya, Mama bilang iya. Dan Mama kasih tahu dia untuk temuin kamu di sana. Emang dia nggak datang? Ya, justru itu dia datang, Ma. Ya bagus dong. Iya, tapi masalahnya pas dia datang dia nggak sengaja ngelihat aku lagi ngobrol.
Sama Ricky di depan panti. Ricky, kamu kasih tahu Ricky kalau kamu ada di panti asuhan. Kok dia bisa tahu? Sa, sebenarnya ada hubungan apa?
Sih kamu sama Ricky? Enggak, Ma, aku nggak ada hubungan apa-apa sama Ricky. Dianya aja yang terus-terusan ngejar aku. Dan aku pun juga nggak tahu kenapa dia.
Bisa tahu aku ada di panti. Tapi karena kejadian kemarin, kayak Nino itu percaya kalau aku itu selingkuh sama Ricky dan sekarang dia ngeblok nomor aku, Ma. Ma, please bantuin aku ya, Ma. Tolong yakinin ke Nino kalau aku itu nggak selingkuh. Ya udah. Nanti Mama akan coba ngomong sama Nino. Tapi Mama nggak bisa janji.
Sama kamu, Sa, kalau Nino berhasil dibujuk sama Mama. Karena semua keputusan itu ada di tangannya dia. Iya, Ma. Pokoknya gini, kalau misalkan Mama udah telepon Nino, tolong kabarin aku ya, Ma. Udah dulu ya, Ma.
Dia minta aku untuk ngebujuk Nino.
Jadi kemarin semalam waktu Nino abis dari rumah kita, dia langsung datang ke panti.
Dan sekarang Elsa nomor teleponnya udah di.
Blok sama Nino.
Kok Ricky bisa tahu Elsa di panti?
Mama tahu nggak?
Aku beneran gak tahu soal ini, Pak.
Aku udah coba nanya sama Elsa untuk dia bicara jujur.
Dia bilang memang gak ada hubungan apa apa sama Ricky.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Iya betul, Pak.
Bukannya dengan situasi kamu sekarang.
Bukannya memutuskan komunikasi sama Elsa seperti ini, no.
Untuk saat ini satu-satunya hal yang aku nggak mau dengar adalah soal Elsa.
Ya, itulah kamu, No.
Dari dulu nggak pernah berubah.
Selalu keras kepala.
Dan yakin dengan asumsi kamu.
Gak pernah mau menanyakan dengan detail dan dengan baik-baik.
Akhirnya kamu akan mengulang kesalahan kamu yang sama.
Masalahnya tidak akan selesai.
Dan kebenarannya akan terkubur.
Udah gitu aja lah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Baru aja Al menyalahkan aku atas pernikahanku.
Sekarang Papa Surya barusan bilang.
Kalau aku akan mengulang.
Mengulangi kesalahan yang sama.
Dan kebenaran pun terkubur.
Kesalahan sama siapa?
Tadi yang telepon siapa?
Bapak Surya ya?
Dia bilang apa ke kamu? Gak apa-apa, Ma. No. Ya, sayang.